Banyak pihak khawatir terjadi lonjakan kasus COVID-19 akibat naiknya mobilitas warga.
Selama liburan Natal dan Tahun Baru 2022.
Berdasarkan pengalaman, lonjakan COVID-19 selalu mengikuti masa libur panjang.
Tercatat pada Nataru tahun 2020 dan juga 2021 lalu, memang terjadi tren kenaikan kasus.
Lantas bagaimana dengan masa liburan tahun ini?
Apakah sudah ada lonjakan kasus?
Dan bagaimana prediksinya ke depan?
Berikut data yang berhasil kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.
Langsung saja kita simak bagaimana sebaran COVID-19.
Kalau Anda ingat, saya kembali ingatkan Anda bahwa COVID-19 sejak tanggal 2 Maret.
Sudah masuk ke tanah air.
Kalau Anda masih juga ingat varian dari COVID-19 yang ada di tanah air.
Di antaranya adalah Alpha, Beta, dan juga Delta.
Dan yang terakhir kita tahu ya, ada Omikron.
Dan kalau kita lihat untuk perbandingan sebaran COVID-19 selama Nataru 2020 dan juga 2021 lalu.
Kalau kita lihat ya dari tanggal 27 Desember hingga ke tanggal 2 Januari.
Untuk tren penularan kasus COVID-19 ini terjadi di angka 108.452 kasus di 27 Desember.
2020. Nampaknya dari tren ini.
Tidak naik signifikan maupun turun signifikan, bertahan di angka 100 ribu.
Puncaknya di 2 Januari atau pasca tahun baru 2020 di angka 110.400 kasus.
Tidak ada kenaikan atau melebih dari 100 ribu dan juga tidak ada penurunan di angka 90 ribu.
Tetap bertahan di angka 110.400 kasus sepekan saat Natal dan juga pasca tahun.

untuk tahun dua ribu dua puluh satu kita bergeser di dua ribu dua puluh satu
Kalaulah di tanggal 2 Januari 2021 ada 110.400 kasus.
Ternyata untuk periode berikutnya, Nataru di 2021, 27 Desember 2021, cukup banyak penurunan yang terjadi.
Karena berbagai upaya dari pemerintah telah dilakukan seperti mewajibkan.
Kalau Anda lihat.
Perkembangan terakhir atau pada tanggal 2021 di Nataru wajib untuk booster atau wajib untuk vaksinasi.
Yaitu dosis pertama dan dosis kedua belum masuk booster ya.
Ini masyarakat harus diwajibkan untuk melakukan vaksinasi.
Tentunya ini mendorong masyarakat untuk melakukan vaksinasi.
Sehingga angka 4.496 kasus terjadi di tanggal 27 Desember 2021 untuk kasus hariannya.
Dan untuk sepekan hingga tanggal 2 Januari 2022.
Masih bertahan di angka 4.000, tidak naik di angka 5.000.
Dan tidak juga turun di angka 3.000.
Artinya tidak ada tren kenaikan atau penurunan kasus COVID-19 harian yang signifikan.
Dari periode 2020 juga dan 2000.
Lantas bagaimana untuk 2022, informasi yang kami himpun dari Litbang CNN Indonesia.
Karena masih belum masuk Nataru, karena kita berada di tanggal 4 pada hari ini.
Desember 2022, sehingga kami input data dari tanggal 30 November hingga tanggal 2 Desember.
Karena masih belum menerima data untuk tanggal 3, kami dapatkan hingga tanggal 2 Desember ini.
Yaitu 4.179 kasus.
Sebelumnya malah 5.000 ya, 5.609 kasus.
Yang terjadi dalam 3 hari terakhir. Artinya tidak ada tren kenaikan maupun tren penurunan.
Karena masih berada di kisaran 4.000 kasus yang terjadi untuk secara skala nasional.
Dan kalau kita ambil data dari nasional, yang paling banyak masih berada dipegang oleh Jakarta.
Dan juga wilayah Jawa Timur.
Dan perlu kita elaborasi lagi bahwa kenapa masih berada di 5.000.
Dan juga 4.000 karena ternyata oleh Menkes menyatakan bahwa varian terbaru ini sudah masuk ke tanah air.
Mutasi dari virus COVID-19 yaitu Omikron dan subvarian barunya sudah masuk.
Artinya memang gelombang dari Omikron sudah berada di tanah air.
Dan tentunya lagi-lagi masyarakat diminta untuk tetap selalu menerapkan protokol kesehatan.
Oke, kita ke informasi.
Berikutnya, untuk Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut kasus virus COVID-19 di tanah air sudah mencapai puncak.
Gelombang kasus seperti yang saya katakan tadi, mutasi SARS-CoV-2 Omicron, kemudian subvarian XBB.
Laju tren kasus COVID-19 dalam 3 hari terakhir di kisaran 4 hingga 5 ribu kasus.
Namun di sisi lain.
Kementerian Perhubungan RI memperbolehkan masyarakat untuk mudik saat libur Hari Raya Natal 2022 dan juga Tahun Baru.
Kita akan coba hubungi dari Satgas COVID-19, terhubung dengan Pak Alexander K. Ginting.
Kasubin Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional.
Halo, assalamualaikum Pak Alex, salam sehat selalu.
Salam sehat.
Pak Alex, kalau untuk laju kasus COVID-19 dalam 3 hari terakhir di kisaran 4 hingga 5.
Apakah ini sudah cukup diawasi baik oleh pemerintah hingga kini?
Yang pasti bahwa di bulan Oktober, November, Desember terjadi kenaikan kasus yang cukup signifikan.
Kalau kita bandingkan di bulan Agustus September.
Dan pada saat ini kalau kita lihat dari laporannya Satgas maupun Kementerian.
Kesehatan itu jumlah kasus aktif ada lebih kurang 54 ribuan.
Dan kemudian kasus baru itu hampir di angka 4 ribuan setiap harinya.
Walaupun angka meninggal lebih kurang 30-an per hari.
Tapi ini menandakan bahwa kasus COVID itu masih terjadi penularan di masyarakat.
Baik di daerah perkotaan, daerah aglomerasi, maupun juga di daerah kabupaten.
Sehingga kalau kita lihat di laporan bahwa DKI, Jawa Barat, Jawa Tengah, kemudian Jawa Timur ini kasusnya naik.
Termasuk juga Sumatera Utara.
Dan pengalaman kita selama lebih 2 tahun COVID, setiap libur panjang berarti meningkatnya mobilitas.
Dan setiap meningkatnya mobilitas, apalagi dengan adanya varian baru, pasti akan terjadi lonjakan kasus.
Oleh karena itu, dalam menghadapi ini tentu.
Pemerintah melalui instruksi Mendagri nomor 4849 tetap menerapkan PPKM level 1 di semua lini, di semua daerah.
Baik di provinsi, kabupaten, kota, maupun di pedesaan.
Dan tentu dalam hal ini intinya adalah penerapan protokol kesehatan.
Dan protokol kesehatan ini adalah melindungi supaya tidak terjadi transmisi.
Tapi di satu pihak pemerintah juga punya kepentingan.
Yaitu bahwa imunitas masyarakat harus ditingkatkan.
Tetap memacu supaya tetap terjadi vaksinasi.
Khususnya bagi mereka yang sudah vaksinasi lengkap.
Supaya masuk ke booster yang pertama atau vaksinasi ketiga.
Dan bagi mereka yang rentan, khususnya lansia,
Sekarang pemerintah sudah mengeluarkan surat edaran.
Untuk menetapkan bahwa berbagai platform.
Dan juga berbagai jenis booster yang akan diterapkan kepada lansia.
Jadi ini perlu karena imunitas ini.
Untuk mencegah supaya tidak perburukan.
Tapi protokol kesehatan diperlukan untuk mencegah.
Supaya tidak terjadi transmisi.
Jadi dua hal ini yang harus diterapkan.
Sehingga kendatipun nanti kita menghadapi libur panjang.
Kondisi dan situasi dalam penularan ini bisa terjaga dengan baik.
Dan pemerintah juga masih tetap menerapkan surat edaran Satgas nomor 24 dan 25.
Di mana nomor 24 tentang protokol perjalanan dalam negeri.
Di mana di situ sudah diatur mengenai vaksinasi sebagai syarat perjalanan.
Demikian juga protokol perjalanan luar negeri.
Jadi ini semua upaya dalam rangka mengkontrol, mengendalikan.
Mengawasi laju infeksi yang masih terlaksana.
Masih berjalan di berbagai negara termasuk juga di Indonesia.
Sehingga oleh karena itu kita merasakan sekarang bahwa pandemi itu belum selesai.
Kendatipun ini sudah terkontrol, terkendali.
Tetapi penularan masih tetap berlangsung.
Sehingga kita mengajak masyarakat untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Protokol kesehatan itu mulai dari menjaga jarak.
Kalau bergejala tidak keluar rumah, tetap memakai masker dalam situasi apa pun.
Dan kemudian percepatan vaksinasi harus tetap menjadi prioritas kita.
Ini mungkin yang harus disampaikan ke masyarakat.
Bahwa vaksinasi itu tidak hanya sekedar persyaratan perjalanan.
Tapi vaksinasi adalah juga untuk proteksi, untuk perlindungan.
Khususnya bagi populasi yang rentan, khususnya bagi lansia.
Jadi untuk lansia-lansia kita ini.
Harus kita kejar.
Supaya vaksinasi ketiga ini bisa mencapai sesuai dengan target.
Karena kita lihat bahwa pencapaian vaksinasi untuk kelompok lansia ini masih rendah.
Dibandingkan dengan target yang sudah ditetapkan.
Sehingga oleh karena itu.
Keluarga, anak-anak mendorong para lansia yang ada di rumahnya masing-masing.
Supaya bisa mensukseskan vaksinasi tersebut.
Khususnya kepada orang tua.
Dan untuk tenaga kesehatan ini sudah dilakukan booster kedua.
Dan ini lebih smooth, lebih mudah dilaksanakan.
Karena mereka terkonsentrasi pada satu tempat.
Tapi pada populasi rentan yang menyebar di berbagai distribusi wilayah yang berbeda.
Ini tentu memerlukan ekstra energi dalam rangka cakupannya.
Oleh karena itu memang kita berharap vaksinasi kedua ini, khususnya untuk mereka yang booster kedua,
Kita harap ini menjadi gerakan kemasyarakatan.
Menjadi gerakan keluarga.
Agar anak-anak, agar keluarga mendorong supaya semua lansia untuk ikut mensukseskan vaksinasi ketiga.
Ataupun booster pertama.
Dan booster kedua bagi mereka yang sudah booster pertama.
Baik Pak Alex, kalau saya review kembali nih Pak, tren kasus COVID-19 di tahun 2020.
Sepekan saat Nataru di periode 27 Desember hingga ke tanggal 2 Januari di tahun.

Masih berada di kisaran 100 ribu kasus.
Kemudian 2021 kalau saya review kembali 27 Desember hingga tanggal 2 Januari 2022.
Ini kan tren kasusnya juga di angka masih di 4.000 ya, 4.000 kasus.
Kalau nanti bayangannya atau prediksi Anda seperti apa?
Apakah sepekan setelah Natal maupun Tahun Baru masih bertengger di angka 4.000 kasus?
Malahan atau nanti naik, Pak?
Ya, jadi sepanjang protokol kesehatan bisa diterapkan.
Dan kemudian regulasi surat edaran Satgas protokol perjalanan dalam negeri ini bisa diimplementasikan dengan baik.
Yang harus kita ingat juga adalah bahwa situasi tahun 2020, 2021, dan 2022 berbeda.
Berbedanya itu adalah di jumlah vaksin pertama, jumlah vaksin kedua, dan jumlah vaksin ketiganya.
Di mana coverage-nya itu.
Di mana yang vaksinasi pertama itu.
Yang menjadi persoalan kita sekarang adalah vaksinasi ketiga.
Jadi sudah menjadi pengalaman kita.
Di setiap libur panjang, kemudian ada varian baru, pasti kasus naik.
Tapi kita berharap kasus naik itu tidak mencapai sebagaimana yang terjadi di tahun 2000.
Karena cakupan vaksinasi kita itu sudah lebih luas.
Dan kemudian jumlah untuk mereka yang di booster pertama itu sudah lebih tinggi.
Dan kemudian platform vaksin kita juga sudah lebih banyak tersedia.
Tinggal sekarang bagaimana protokol kesehatan itu bisa diterapkan dengan baik.
Aplikasi Peduli Lindungi ini bisa dilaksanakan di setiap tempat pelayanan publik.
Demikian juga di sektor-sektor di pendidikan dan juga di kantor, di kampus.
Ini juga harus diterapkan.
Sehingga bagi mereka yang bergejala, bagi mereka yang sakit,
Hendaknya mereka tidak keluar rumah dan kemudian berada di rumah.
Karena harus bisa kita bedakan bahwa bagi mereka yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Ini resikonya adalah infeksi.
Tapi bagi mereka yang menerapkan vaksinasi,
Itu keuntungannya adalah bahwa imunitasnya naik.
Dia bisa terinfeksi tapi tidak menjadi sakit berat.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Sehingga makanya kalau kita bandingkan tahun 2020 dengan 2021,
Itu angka hospitalisasi tidak setinggi yang sekarang.
Demikian juga mortalitasnya.
Ini semua adalah karena vaksinasi yang sudah cakupannya lebih baik.
Tapi masa vaksinasi ini ada batasnya.
Jadi kalau dia sudah lebih dari 6 bulan atau lebih dari 9 bulan,
Kita anjurkan dia supaya vaksinasi lagi kembali.
Dalam hal ini dilakukan booster.
Nah, bagi mereka yang punya komorbid,
Kita harapkan juga tidak lalai.
Misalnya mereka punya diabetes, asma, PPOK.
Ataupun penyakit gagal ginjal.
Ini juga tetap harus berobat.
Makanya pemerintah juga membuka RSUD RSUD.
Membuka rumah sakit-rumah sakit untuk tetap melakukan pelayanan penyakit-penyakit dasar.
Jadi kualitas pelayanan juga harus tetap ditingkatkan.
Jadi tidak bisa kita hanya fokus di COVID saja.
Karena kalau penyakit lain juga membuat COVID ini juga bisa meningkat.
Karena dia menjadi comorbid.
Baik, terakhir Pak Alex.
Tadi rekan kami dari Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Melaporkan masih ada upaya untuk menggenjot vaksinasi apalagi booster ya Pak Alex.
Sebagai gambaran ke publik nanti kalau untuk booster kedua yang diwajibkan.
Bagi mereka yang komorbid saja atau lansia.
Atau bagaimana ya Pak, kalau kita tahu kan memang Indonesia sudah punya vaksin produk dalam negeri.
Saya catat Indovac ya, salah satunya Indovac yang sudah diuji klinis.
Bagaimana untuk ke depannya?
Bayangan untuk masyarakat gambarannya Pak Alex.
Apakah wajib seperti saya dan juga rekan-rekan media maupun masyarakat luas?
Apakah perlu di booster kedua lagi?
Ya, jadi kita harus lihat surat edaran Kementerian Kesehatan bahwa yang melaksanakan booster kedua itu adalah bagi mereka yang sudah melaksanakan booster pertama.
Dan booster pertama ini dikerjakan bagi mereka yang sudah melaksanakan vaksinasi dasar, yaitu 1 dan 2.
Jadi proses ini harus dikerjakan secara berurut.
Jadi tidak boleh lompat.
Jadi tidak bisa misalnya saya sudah ikut vaksinasi dasar 1, 2, terus kemudian tiba-tiba menyatakan bahwa saya mau langsung ke booster kedua.
Tapi booster pertama ini sudah ada.
Jadi oleh karena itu untuk dosis lanjutan ini pemerintah sudah menciptakan ada dua mekanisme.
Yaitu satu namanya homolog, yaitu pemberian dosis lanjutan dengan menggunakan jenis vaksin yang sama dengan vaksin primer, dosis lengkap yang telah didapat sebelumnya.
Atau heterolog, yaitu pemberian dosis lanjutan dengan menggunakan jenis vaksin yang berbeda dengan vaksin primer dosis lengkap yang telah didapat sebelumnya.

Kalau primernya tadi Sinovac, dia bisa dapat AstraZeneca, Pfizer gitu.
Atau dia dapat AstraZeneca, dia kemudian dapat Moderna.
Ini sudah diatur pemerintah untuk booster pertama.
Demikian juga bagi mereka yang booster kedua untuk kelompok lanjut usia.
Jadi kelompok lanjut usia ini penting.
Karena kita harus benar-benar melindungi mereka.
Karena mereka termasuk adalah populasi rentan.
Dalam hal ini juga sudah diatur.
Misalnya mendapatkan AstraZeneca sebagai primernya.
Maka untuk di boosternya itu bisa mendapatkan Moderna ataupun Pfizer.
Dan ini pemerintah sudah menyiapkannya.
Walaupun di konsiderannya itu menyatakan tergantung juga ketersediaan.
Sehingga bagi masyarakat sebenarnya tidak perlu pilih-pilih.
Yang penting adalah bahwa mereka melaksanakan prosedur.
Untuk melaksanakan vaksinasi dasar.
Kemudian melakukan booster pertama.
Dan kemudian booster kedua.
Tidak perlu tanya kanan kiri.
Di sana ada Sinovac, di sini ada Moderna, di sana ada Pfizer.
Itu tidak perlu karena semua pemerintah sudah melakukan uji.
Dan kemudian ini sudah rekomendasi dari ITAGI.
Bahwa semua vaksinasi, apakah dia menjadi booster pertama,
Atau dia booster kedua.
Atau dengan berbagai merek.
Apakah dia dosis penuh, apakah separuh dosis.
Itu semua baik kalau sudah disuntikan.
Kalau tidak disuntikan, itu berarti itu belum memberikan manfaat kepada kita.
Dan yang penting juga bagi lansia adalah mengkontrol dia punya komorbid.
Sering terjadi dia sudah booster 1, booster 2.
Tapi penyakit diabetesnya nggak makan obat.
PPOK asmanya nggak diobati.
Ini juga memberikan juga perburukan juga.
Jadi oleh karena itu harus sama-sama.
Dan pemerintah sudah memfasilitasi ini.
Baik di layanan kesehatan primer.
Maupun juga di layanan kesehatan lanjutan.
Seperti di rumah sakit.
Baik, protokol kesehatan dan juga menggenjot vaksinasi.
Apalagi booster yang masih dilakukan oleh pemerintah hingga kini ya Pak Alex.
Atas bincang-bincangnya siang ini dengan kami.
Kasubdit Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional.
Terima kasih, selamat selalu Pak Alex.
Selamat pagi, selamat siang.